Kita akan buka Good Morning hari ini dengan sedikit mengomentari tentang kota tercinta Jakarta.
Jadi kalau kita ketahui kota bermartabat itu pasti adalah kota yang memuliakan para pejalan kakinya.
Dengan fasilitas trotoar yang aman dan terawat atau mungkin orang kenalnya pedestrian.
Nah, itu dia. Banyak juga ya salah satu kritik muncul biasanya dari koalisi pejalan kaki itu.
Yang mengatakan trotoar kita kok kayaknya nggak ramah ya dengan pejalan kaki.
Nah, sebagai ibu kota negara, sudahkah trotoar di Jakarta memberikan kenyamanan dan keamanan bagi para pejalan kaki?
Kita lihat bersama, ada persoalan apa aja ya di trotoar ibu kota?
Enak banget dah ya kalau di ibu kota begini, menikmati semilir angin gitu, di bawah pepohonan yang rindang.
Dek. Mau dong, Bang.
Nah, itu dia deh, persoalan trotoar di ibu kota itu bukan cuma satu, seperti memarkir motor di atas trotoar.
Masih banyak persoalan lainnya.
Padahal trotoar itu kan buat pejalan kaki supaya mereka aman melintas di jalan yang mau diperuntukkan untuk mereka.
Ada permasalahan apa aja?
Abang mau ajak adik nih buat lihat persoalan apa aja yang ada di trotoar ibu kota.
kenapa revitalisasi trotoar ini
Kenapa revitalisasi trotoar?
Itu dibutuhkan supaya nggak seperti ini.
Pak, kenapa lewat trotoar, Pak?
Lawan arus lo lagi, Pak.
Kenapa nih, Pak?
Kenapa lawan arus dan naik trotoar?
Lah kan nggak boleh.
Kan tetap nggak boleh.
Enggak, parkirnya kenapa di trotoar?
Habis di fasilitasnya nggak ada, padahal terlalu jauh.
Tanggapannya nih banyak trotoar dijadikan tempat parkir motor?
Ya, kurang bagus.
Ini kan buat tempat orang buat jalan.
Ini juga salah satu cara yang tidak menghargai hak-hak pejalan kaki ya.
Seharusnya gitu, kalaupun memang ada bongkaran di sini.
Walaupun kita tahu juga ini untuk listrik.
Tetapi kan ini memang pedestrian ya.
Lahannya bagi pejalan kaki juga seharusnya dibikin marka begitu.
Supaya nggak semuanya itu jadi hak para kendaraan bermotor.
Karena para pejalan kaki juga banyak melintas.
Dan pasti susah untuk masuk ke trotoar ini.
Wah, Sisi Pak, Bu, naik trotoar nih permintaan siapa nih?
Oh, bukan Ibu yang minta?
Oh, bukan. Ibu nggak mau ngingetin jangan naik trotoar, Bu?
Saking banyaknya mungkin ya kendaraan bermotor yang ada di ibu kota.
Akhirnya trotoar buat pejalan kaki pun dijadikan sebagai lahan parkiran.
sehingga pejalan kaki harus jalan
Di jalan yang resmi untuk kendaraan bermotor.
Takut nggak, Pak? Dicium mobil, motor gitu?
Takut, kadang suka kelihatan dari belakang, suka nengok-nengok ke belakang.
Suka nengok-nengok ke belakang ya.
Astagfirullahaladzim.
Tuh kan, permukaannya masih belum rata sepenuhnya juga.
Sekarang ada lubang yang menganga.
Tentu saja ini akibat proyek relokasi kabel.
Hal-hal ini harus diperhatikan.
Supaya masyarakat lebih nyaman untuk berjalan kaki.
Dan boleh jadi benar-benar akan meninggalkan transportasi ataupun kendaraan pribadi.
Menaiki transportasi massal.
Gitu loh.
Si adik mana ya?
Hilang mulu dah.
Gak ketemu-temu nih.
Ya udahlah, nyari Ade dulu ya.